Saya mengucapkan selamat kepada pasangan kita, Bung Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Kepada Bung Muhaimin Iskandar sebagai calon wakil presiden.
Kita berdiri memberikan aplaus kepada mereka berdua.
Anies Baswedan resmi menjadi bacapres pertama yang menemukan jodoh bacawapresnya.
Yakni Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Hanya dalam waktu 3 hari, Nasdem dan PKB memutuskan menduetkan Anies Cak Imin.
Lantas bergabungnya PKB yang merupakan gerbong koalisi Presiden Jokowi.
Apakah Anies tetap mengusung narasi perubahan?
Mas Anies sudah deklarasi berdua.
Narasinya yang di.
Bawa apakah tetap narasi perubahan atau akan ganti narasi?
Mengingat Caimin berasal dari koalisi pemerintahnya Pak Jokowi. Ya.
Jadi ketika kita bicara tentang perubahan.
Maka kita ingin Indonesia yang lebih baik terus-menerus.
Jadi ke depan kita akan selalu menginginkan adanya perbaikan.
Dan perbaikan itu dimulai dengan kemauan kita untuk merubah diri menjadi lebih baik.
Jadi tetap beda narasi perubahan.
Dan intinya adalah kita ingin menjadikan keadilan.
Menjadi faktor utama di dalam kebijakan kebijakan pemerintah ke depan.
Meski belum bertemu Presiden Jokowi,
Muhaimin Iskandar mengklaim keputusannya bersanding dengan Anies sudah tersampaikan ke pihak istana.
Caimin yakin keputusan menjadi bacawa pres Anies tidak akan mengalami penjegalan.
Hingga pemilu Februari 2024 mendatang.
Dengan membawa narasi perubahan, Cak Imin.
Apakah Caimin sudah mungkin diskusi ataupun melaporkan soal pembentukan koalisi?
Antara Nasdem dan juga PKB, pasangan ini, pasangan Amin ini kepada Presiden Jokowi?
Ya, dalam waktu singkat 2 hari memang belum sempat.
Tapi melalui tokoh-tokoh yang mendampingi beliau.
Terus melakukan komunikasi supaya tidak terjadi kesalahan.
Tiap 5 tahun pemilu bukan hanya tantangan eksternal.
Internal juga banyak, dinamika itu biasa bagian dari nafas perjuangan yang mewarnai.
Jadi tetap semangat.
Nggak akan dijegal sampai nanti pendaftaran.
Sementara itu, Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia Burhanuddin Muhtadi menilai
Anies Caimin memiliki tugas berat menyatukan dua partai Islam PKS dan PKB di dalam koalisi.
Hal ini mengingat keduanya memiliki ekspresi politik yang bertolak belakang.
Tergantung keberhasilan atau kegagalan PKB dan PKS dalam membangun sinergi.
Jangan lupa PKS sebagai pendukung Anies.
Itu memiliki tradisi ekspresi dan ritual keagamaan yang bertolak belakang dengan NU.
Yang menjadi basis PKB.
Jadi kalau misalnya kedua partai Islam ini berhasil membangun kolaborasi yang cantik.
Tentu akan menjadi kabar baik buat Anies.
Kalau kemudian gagal karena terlalu banyaknya perbedaan antara basis kultural kedua partai ini.
Itu akan menjadi kabar buruk buat Anies.
Hingga deklarasi Anies Cak Imin pada Sabtu,
PKS menyatakan tetap solid mengusung Anies sebagai bacapres.
Sedangkan untuk menerima status Cak Imin sebagai bacawa pres,
Akan menunggu hasil keputusan Majelis Syuro. Tim Liputan CNN Indonesia.